Memasuki era tatanan baru dalam bertransportasi di masa pandemi yang belum berakhir ini,
Sejumlah protokol diberlakukan di Moda Raya Terpadu MRT Jakarta.
Pertama, wajib mengenakan masker.
Pemeriksaan suhu pada penumpang juga menjadi protokol kesehatan tetap di stasiun MRT.
Prinsip physical distancing 1 meter mulai dari area tunggu, loket tiket, peron, hingga di dalam kereta diberlakukan.
Pihak PT MRT Jakarta menyatakan jumlah penumpang pun tetap akan dibatasi maksimal 60 orang per kereta.
Atau 360 penumpang dalam satu rangkaian.
Aturan-aturan tadi sebenarnya sudah diberlakukan sejak masa PSBB atau pembatasan sosial berskala besar di DKI Jakarta diberlakukan.
Dan sementara itu akan ada beberapa peraturan yang kembali ke waktu normal.
Di antaranya adalah frekuensi kedatangan kereta yang saat ini berlaku setiap 30 menit akan kembali menjadi 5 menit di jam sibuk.
Dan 10 menit di luar jam sibuk.
Selain itu, 7 stasiun kereta yang saat ini ditutup pun akan kembali dibuka.
Itu artinya 13 stasiun MRT akan kembali beroperasi penuh.
Dan jam operasi pun akan dimulai lebih awal dan berakhir lebih malam.
Kini, di dalam kereta penumpang dilarang berbicara bahkan berbincang di telepon.
Bahkan di kereta kami himbau mereka tidak berbicara satu sama lain atau menggunakan telepon dengan suara.
Untuk menghindari mereka membuka maskernya.
Jadi ini akan kami ingatkan betul.
Pengamanan kami juga di dalam kereta sudah kami tingkatkan.
Selama buat kenyamanan, juga buat yang ngikutin aturan pemerintah lah ya.
Pada saat tatanan baru dimulai, pihak PT MRT Jakarta juga akan bekerjasama dengan pengelola kantor-kantor.
Di area jalur moda raya terpadu untuk mengatur jam kerja lebih fleksibel.
Atau tidak semua masuk pada pukul 8 pagi untuk menghindari penumpukan penumpang.
Mahardika Utama, Soni Sulistiono, Jakarta.